Beristirahat di rumah sakit di Munchen, Jerman. B.J. Habibie saat ini didampingi putranya Ilham Habibie dan anggota tim dokter Kepresidenan RI Lukman Hakim di rumah sakit di Munchen, Jerman. Akun Instagram Habibie Center menulis, Bapak Habibie merasa lebih sehat tapi masih harus menjalani pemeriksaan dan istirahat di rumah sakit.
Habibie Center juga memohon doa masyarakat agar proses pemeriksaan dan perawatan Presiden RI ketiga ini berjalan lancar.
Sebelumnya, Sekretaris Pribadi Habibie, Rubianto, pada Sabtu 3 Maret lalu menginformasikan kondisi kesehatan Eyang Habibie menurun.
Sehingga harus dilarikan ke rumah sakit.
Eyang Habibie mengalami gangguan pada jantung dan menjalani operasi dengan metode yang canggih di sana.